Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi menerima kunjungan Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Viktorovich Lavrov di Gedung Pancasila, Kompleks Kementerian Luar Negeri, Rabu pagi.
Dalam pertemuan di antara keduanya, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengaku tidak membahas kerjasama mengenai masalah keamanan dengan alasan sudah pernah dibahas pada tahun sebelumnya.
Keduanya menyepakati perjanjian kerjasama dan menandatangani dokumen Plan of Consultation di antara Kementerian Luar Negeri kedua negara.
Dokumen Plan of Consultation yang disepakati berlaku sejak 2017 hingga 2019.
Retno menyatakan dokumen tersebut pun disepakati untuk mempertegas komunikasi dan konsultasi dua kementerian luar negeri Indonesia, Rusia.
Saya mencatat bahwa di tahun 2000.
Peningkatan nilai perdagangan meningkat 6,3%.
Dan di tahun 2017 dari Januari sampai April, peningkatan perdagangan sudah meningkat lebih 50%.
Kenapa saya sajikan semua data ini?
Untuk menunjukkan bahwa engagement kita dari waktu ke waktu untuk bidang perdagangan, investasi, dan lain-lain.
Dengan Rusia, dan tadi dalam pembicaraan beberapa investor Rusia juga sudah lama beroperasi di Indonesia.
Sementara itu, kedua pihak tidak secara spesifik dan mendetail membahas skema barter antara pesawat militer Rusia dengan hasil perkebunan.
Menlu Retno Marsudi hanya menyatakan rencana pengadaan pesawat Sukhoi Su-35 untuk alutsista TNI.